Bank Indonesia menyiapkan sebanyak 129 triliun rupiah yang akan disebar di 5.066 titik di seluruh Indonesia.
Uang baru yang disiapkan ini nantinya akan didistribusikan sebagai upaya pemenuhan kebutuhan Ramadan.
Di Jawa sendiri ada sekitar 1.000 nanti yang akan tersebar di seluruh Pulau Jawa.
Sementara di Jawa Timur ada 500 titik, salah satunya ada titik yang berada di Bank Indonesia ini.
Lebih banyak dibanding tahun lalu yang hanya 300 titik.
Dan layanan ini merupakan layanan sebagai prioritas kepada mereka yang akan melakukan penukaran secara langsung kepada nasabah.
Dan di Jawa Timur bekerja sama dengan 33 bank dan juga BPR.
Harapannya dengan adanya serambi dan drive-thru ini dan penukaran.
Masyarakat benar-benar kita ajak untuk menukar di tempat yang resmi tanpa dipungut biaya dan uangnya celing.
Pasti dijamin keasliannya.
Tahun ini seluruh Jawa Timur adalah 24,5.
Itu meningkat sekitar 8,4% karena tahun lalu hanya dua.
Bagi masyarakat yang ingin menukarkan uang secara langsung bisa datang ke Bank Indonesia.
Dan membawa uang sebanyak 3,8 juta rupiah bisa langsung mendapatkan satu bendel uang baru.
Saya coba tanya di sini, lihat sudah ada penukaran uang di sini.
Dengan Ibu siapa?
Dengan Bu Aini?
Kenapa menukarkan sekarang dan untuk apa ini?
Untuk di desa seperti kita beli apa memberikan anak-anak kecil, keluarga dan lain-lainnya.
Kenapa kok hari ini? Kan masih lama Ramadan. Iya, soalnya.
Biasanya hari ini, besok-besok udah mulai kerja lagi.
Terima kasih. Iya, sama-sama. Selamat menjalankan Ramadan.
Dan untuk Jawa Timur sendiri, masyarakat bisa melakukan penukaran pada hari Sabtu dan Minggu di Bank Indonesia.
Sementara pada hari-hari efektif bisa melakukan penukaran di bank-bank yang sudah bekerja sama dengan Bank Indonesia.
Ada 33 bank di seluruh Jawa Timur, baik itu Bank Negara dan juga BPR di jam-jam operasional.
Dan ingat, jika Anda tidak membawa uang tunai bisa menggunakan QRIS untuk penukaran uang baru tersebut.
Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.